Mengambil alih rumah saya, mengaku diri saya. Itu dia, saya tadi diusir.
Jadi Mpok nggak tahu siapa yang nyulik Mpok?
Astagfirullahaladzim. Jahat bener saudara Mpok, ya.
Sekarang dia ngusir Mpok.
Tolong keluarin Opi dari sini.
Opi nggak mau di penjara kayak gini. Enggak, Opi nggak mau.
Lepasin, Opi nggak mau. Lepasin.
Suster, tolong keluarin Opi dari sini. Opi itu gak gila.
Dia tuh jahat, dia bukan Tante.
Pi, Opi nggak mau mati.
Keluarin, keluarin gak?
Dia tuh mau bunuh saya, dia mau bunuh saya.
Ratu bilang mau istirahat. Ayo cepet.
Jangan sampai dia kabur.
Enggak, lepasin! Enggak, saya nggak gila!
Lepasin, enggak, saya nggak gila, lepasin.
Lepasin saya, Kak Gila. Saya nggak mau masuk lagi.
Aduh, nah geningan nasib jadi begini.
Si Mirna mani tega-tega pisan jadi jelema teh euy.
Tidak punya saudara, tidak punya uang.
Laura, lambung kamu sudah parah.
Kamu terkena maag akut.
Dan kamu tidak bisa menerima makanan.
Kamu jangan telat makan terus ya.
Karena kalau kamu begini terus,
Kamu akan kehilangan energi.
Dan lambung kamu akan terluka.
Kamu akan bisa terima asupan makanan dari infus.
Makasih ya, dokter.
Kalau tentang makannya Laura gimana dok?
Ya sebaiknya bubur dulu.
Kalau sudah sembuh, baru boleh nasi lagi.
Kamu tebus di apotek.
Gitu. Dan kalau belum sembuh juga, ini.
ini nama nek pero
Obat di rumah sakit. Ya, dimakan yang teratur.
Oke, saya permisi dulu ya. Nah, iya.
Makasih ya, Pom Pom.
Thank you so much, kamu tuh baik banget.
Aku gak tahu gimana harus ngebalas kebaikan kamu.
Lu kan teman gua, Ra.
Glenn, tungguin aku dong.
Ya tungguin sebentar.
Nah, kamu lihat sendiri kan?
Laura tuh udah gak kenapa-napa.
Emang dia aja sengaja nyari perhatian.
Coba deh kamu lihat.
Ih, tetep aja dipacarin.
Padahal kan dia masih punya cowok yang waktu
Eh, menurut gue, semua cewek itu sama aja.
Mau bareng aku kan?
Gue bisa pulang sendiri.
Serah, pokoknya aku nggak mau pulang kalau nggak sama kamu.
Saya teh bisa tinggal di dieu.
Saya teh sekarang.
Sudah tidak punya tempat tinggal deui, Pak.
Dari rumah saya sendiri.
Diusir? Kok bisa sih, Pok?
Ini semua teh gara-gara.
Kelakuan jahat saudara kembar saya sendiri.
Saya dibawa pulang ke rumah dia.
Dirawat sama dia.
Tapi begitu saya pulang ke rumah saya sendiri.
Saya teh kaget.
Sudah ada si Mirna di ditu.
Mengambil alih rumah saya.
Mengaku diri saya.
Saya teh diusir.
Jadi Mpok nggak tahu siapa yang nyulik Mpok?
Jahat bener saudara Mpok.
Sekarang dia ngusir Mpok.
Dia nyaru sebagai empok.
Saya juga tidak tahu, Pak.
Dari dulu memang dia jahat sekali sama saya.
Aduh, panjang ceritana.
Itu dia sekarang.
Saya teh lieur pusing.
Tidak punya tempat tinggal.
Tidak punya saudara.
Saudara saya satu-satunya teh si Opi.
Saya juga udah nggak boleh ketemu sama dia deui.
Sekarang gini aja, Pok.
Mpok nggak usah khawatir.
Mpok tinggal di sini aja sementara.
Iya, di sini boleh siapa aja tinggal.
Yang penting nawaitunya baik.
Mau ngapain? Pasti ngomelin gue lagi nih.
Ntar gue unyeng lo.
Sumpah demi Allah, Be.
Saha yang mau marahin kamu?
Nah, saya mah mau tanyain sama kamu tentang
Keadaan si Opi.
Kumaha dia teh?
Nanyanya ke Lucky, Tan?
Kemarin udah marah-marahin Lucky.
udah ngusir ngusir luki
Punya kepribadian ganda ya?
Sanes-sanes urang eta teh.
Yang kamu ketemu Tesi.
Jadi yang di rumah Tante Mercy Tante Mirna?
Sekarang Tante Merry beneran.
Lu dengar ya baik-baik.
Yang di depan lu nih.
Yang di depan lu nih, lu tau nggak?
Yang kemarin fotokopi.
Tante Merry pernah dibuang sama orang asing.
Begitu dia pulang.
Yang di rumah Tante Merry itu Tante Mirna yang jahat itu ya?
Iya benar, Tante Mirna.
Tante teh sebenarnya mau minta tolong sama kamu.
Gimana keadaan si
Kamu kan suka sama si Opi, pasti tahu kan?
Luby udah putus, Tan.
Opi itu bohongin Lucky, Tan.
Tetap mau bantuin saya?
Biar udah putus nggak ada urusan tuh.
Iya, ntar Lucky selidikin, Ton.
Lagian Lucky juga janggal.
Mas Opi pergi dari rumah.
Jangan-jangan teh aya.
Aduh, cilaka 12 ya mah.
Tidak pernah pergi dia mah.
Mau tinggal di mana dia?
Tante tenang ya.
Ya, Tante tenang ya.
Aduh, aduh, aduh.
Kenapa sih Ferdi gini?
Lepasin! Ya Allah.
Terjadi sama Ovi.
Terpaksa Opi kami ikat.